Pemudik yang datang lewat Tanjung Mas menjelang Idul Fitri tahun ini diperkirakan sekitar 200 ribu orang.
Bagi kita Jokowi is history gitu, sudahlah.
Serupa juga diharapkan jika Anda.
Tetapi kepercayaan penuh itu sendiri juga tidak boleh disalahgunakan.
Itu yang harus diriset lagi sama teman-teman pengguna.
Saya kira nggak jelas bagaimana ini kemudian detailnya, bagaimana penyelesaiannya.
Untuk pengisian listrik setara 0,3 kWh atau setara Rp2.000, motor bisa melaju hingga 60 km. Mungkin kalau dulu paling.
Dampaknya ke ekonomi sangat besar.